Selanjutnya, pada saat saksi Kuat Ma'ruf berada di lantai 2.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu juga naik ke lantai 2 dan masuk ke kamar ajudan.
Namun bukannya berpikir untuk mengurungkan dan menghindarkan diri dari rencana tersebut.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu justru melakukan ritual berdoa.
Berdasarkan keyakinannya, meneguhkan kehendaknya sebelum melakukan perbuatan merampas nyawa korban Nopriansyah Yosua Hutabarat.